Universitas Islam Negeri Sunan Ampel, Surabaya, Jawa Timur meminta mahasiswinya tak mengenakan cadar selama berada di lingkungan kampus.
Untuk menghindari polemik, kebijakan pelarangan ini disampaikan tidak secara tertulis, melainkan hanya secara lisan.
Sosialisasi pelarangan ini dilakukan oleh dekan setiap fakultas sejak 2 tahun lalu.
Rektor juga melarang mahasiswi berpakaian ketat.
Akan tetapi Rektor Universitas Islam Negeri Sunan Ampel Abdul Ala menjelaskan tidak sependapat jika cadar selalu dikaitkan dengan paham radikalisme.
Ia menegaskan penggunaan cadar saat ini masih ikhtilaf antara budaya dan kewajiban.
Memang kita tidak menutup mata bahwa ada sebagian orang yang bercadar memang kadang-kadang diidentikan.
Tapi tidak semua orang yang bercadar bisa seperti itu.
Bisa salah satunya kurang pemahaman terhadap agama.
Atau punya semangat agama yang tinggi, tapi pemahaman tentang agamanya kurang.
Misalnya dianggap bahwa itu sunnah Rasulullah.
Padahal itu masalah ikhtilaf.
Menurut saya nggak apa-apa.
Asalkan rektor juga melarang mahasiswa yang berpakaian ketat seperti itu.
Karena apa? Orang yang bercadar itu kan nggak semuanya tahu ya itu siapa.
Kalau masuk kuliah juga.
Nggak tahu itu siapa, itu beneran dia atau bukan.